Saudara Bibi panggilan hari-harinya ya, saksi Bibi.
Baik, orang tua saudara namanya Ibu Tita.
Saudara itu sering juga disebut oleh Kepala Biro Umum.
Saudara kenal yang namanya Pak Maman?
WA ya, melalui habis saudara WA ke Maman memperkenalkan diri bahwa saudara adalah cucu dari menteri.
Pernah enggak saudara WA salah satu pejabat eselon 2 dan memperkenalkan bahwa saudara adalah cucu dari menteri?
Itu di kepala biro umum siapa waktu itu?
Kemudian itu kan saudara memperkenalkan diri.
Apakah direspon oleh pejabat yang saudara WA itu?
Apakah saudara tahu bahwa nama saudara di blok waktu itu?
Saya enggak tahu saya di blok, tapi itu tidak terkirim, Yang Mulia.
Awalnya terkirim, dia baca.
Kan keterangan di persidangan seperti itu.
Karena dia ada rasa cemas, dia pikir jangan ada permintaan sesuatu, diblok.
Sehingga itu saudara tidak bisa WA lagi ke dia?
Seperti itu kan, kalau saudara tidak bisa WA lagi kan?
Saya tidak mencoba untuk WA lagi yang mulia.
Setelah saudara, nomor saudara ya, nomor orang itu tidak bisa saudara masuk untuk bercakap atau saudara mengirim WA.
Apakah saudara ada melaporkan ke
Bahwa nama saya diblok atau nomor saya, nomor WA saya diblok oleh Kabiro Umum waktu itu.
Seingat saya ke Pak Menteri, yang mulia.
Pak Menteri, saudara laporkan.
Saya tidak laporkan, saya hanya cerita saja.
Oh, saudara menceritakan ke Pak Menteri, kakek saudara bahwa.
Nama saudara itu tidak diterima atau diblok.
Apakah saudara mengetahui selanjutnya?
Itu salah satu staf khusus dari menteri, tahu?
Apakah saudara mengetahui bahwa selanjutnya Prof. Imam mendatangi pejabat dari Kementerian Pertanian itu dan menegur?
Saudara hanya mengadu aja ya ke kakek saudara, dalam hal ini terdakwa ya.
Mengadu, apa tindak lanjut selanjutnya saudara tidak tahu?
Tapi faktanya supaya saudara tahu itu dia tegur gara gara.
Kemudian saudara ya, kan mahasiswa.
Saudara selain mahasiswa dan mengikuti S2 itu, apakah saudara ada pekerjaan lain?
Ada selain mahasiswa?
Apakah tidak ada pekerjaan? Apakah di swasta atau di pemerintahan?
Jadi saudara khusus untuk kuliah S2 itu aja ya?
Saudara di Makassar tinggalnya dengan siapa?
Kalau di Makassar tinggal dengan terdakwa SEL atau tinggal.
Di rumah ibu saya.
Tidak tinggal sama-sama. Kalau ke Jakarta, saudara tinggal dengan siapa? Kalau ke Jakarta?
Dengan orang tua saudara di rumah yang di mana?
Rumah dinas anggota DPR atau rumah pribadi?
Itu rumah pribadi, Yang Mulia. Rumah pribadi ya.
Rumah pribadi ya? Baik. Iya.
Apakah saudara dengan ibu saudara ya, yang bernama Ibu Tita itu.
Ada punya dokter khusus untuk perawatan kecantikan?
Ada. Di Jakarta atau di Makassar?
Di Makassar ada, di Jakarta juga ada.
Kalau saudara ya dan ibu saudara perawatan kecantikan ya, melakukan perawatan.
Apakah itu saudara membayar sendiri atau gimana?
Kemudian apakah saudara, kalau saudara membayar itu kan ada dapat nota.
Apakah sepengetahuan saudara nota itu dirembes ke Kementerian Pertanian?
Saudara tidak pernah menyuruh orang lain untuk mengganti.
Apakah saudara pernah enggak sebagaimana pernyataan Dindo tadi, ditawari oleh orang dari Kementerian Pertanian untuk melayani saudara kalau ada sesuatu menghubungi?
Yang pertama Sukim.
Pak Tukim ya menyampaikan apa ke saudara?
Dia bilang kalau butuh apa-apa kasih tahu saja.
Kalau butuh apa-apa, kasih tahu ke dia.
Dalam bentuk apa? Butuh apa maksudnya? Apakah saudara butuh kayak tadi untuk perawatan kecantikan?
Dia enggak bilang sih, Yang Mulia, dia cuma bilang kalau.
Apakah saudara pernah tidak meminta untuk biaya perawatan kecantikan kepada Tukim?
Tiket pesawat seingat saya tidak pernah yang mulia.
Tidak pernah, tidak pernah ya.
Untuk pembelian iPad atau handphone?
Tidak pernah. Baik, itu kan ada data kemarin ya, nanti diperlihatkan barang buktinya oleh penuntut umum ya, tidak pernah.
Baik ya, saudara, saya ingatkan lagi saudara untuk berkata jujur ya, saudara Bibi.
Apakah saudara pernah tidak bermohon untuk menjadi tenaga ahli apa staf khusus di Biro Hukum Kementerian Pertanian?
Saya tidak pernah bermohon, yang mulia, tapi saya pernah diminta kakek saya untuk magang.
Diminta oleh terdakwa SYL untuk magang di?
Kementerian Pertanian. Baik ya. Itu diminta.
Saudara menyerahkan apa setelah diminta itu, apa yang saudara serahkan? Data apa yang saudara serahkan?
Saya diminta KTP aja yang mulia.
KTP aja ya. Kurikulum vitae diserahkan kurikulum vitae-nya.
Ingat ya. Jadi yang saudara ingat, saudara menyerahkan KTP ke siapa?
Kalau enggak salah ke Panji atau ke Rini.
Baik, Saudara Panji, sehubungan dengan pengangkatan staf khusus apa ahli dari di Biro Hukum oleh Bibi ya.
Apakah benar saudara pernah meminta KTP ke Bibi untuk diserahkan?
Tidak pernah. Apa yang, apakah saudara mengetahui, ini sambung ya, saudara sudah disumpah masih tetap melekat.
Sumpah saudara ya. Apakah saudara mengetahui mengenai penempatan staf khusus di Biro Hukum Oh, iya.
Tahu. Mengetahui ya? Tahu. Awal mula sampai dia diangkat sebagai staf khusus atau staf ahli di Biro Hukum itu, tahu enggak saudara?
Saya tahunya dari Mbak Rini, ada SK Bibi.
Ahli tenaga ahli di Biro Hukum.
Tenaga Baik, kembali ke Bibi ya. Sekjen.
Iya, benar ya? Iya. Itu saudara ditawari, kemudian itu kan menjadi staf ahli. Saudara digaji kan? Diberi gaji per bulan, benar enggak?
Digaji. Gaji itu saudara terima sendiri atau melalui transfer?
Ditransfer. Saudara terima berapa?
Pertama ya, awalnya 4 juta.
Saudara dapat SK untuk sebagai staf ahli?
Pada saat itu ada SK nya yang mulia.
Saudara tidak perhatikan. Baik, saudara tidak perhatikan ya. Awalnya saudara menerima 4 juta per bulan.
Apakah setelah saudara menerima SK tadi yang saudara lupa siapa yang tanda tangan, apakah saudara masuk kantor sebagaimana biasanya?
Masuk setiap hari atau?
Tidak setiap hari, tapi menerima gaji per bulan, rutin ya, sejak terima SK.
Ada yang skip juga, Yang Mulia, sepertinya. Ada yang terlewat juga bulannya sepertinya.
Tapi kan sebagian besar saudara menerima dari 4 juta kemudian terakhir berapa? Apakah benar sampai 10 juta?
Saya enggak perhatikan, Yang Mulia. Saya enggak perhatiin, saya enggak perhatikan, Yang Mulia.
Di anu ya, kalau ada bukti ya, penerimaan saudara menurut keterangan saksi yang lain sampai dari 4 juta kemudian untuk selanjutnya sampai ke angka 10 juta per bulan.
Benar? Masuk ke rekening saudara.
Kalau biasanya ke rekening saya, Yang Mulia.
Ya. Apakah rekening saudara itu disita oleh penyidik KPK pada saat saudara diperiksa sebagai saksi?
Disita. Ada disita, Pak? Ada disita ya? Nanti di ini ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas.